Memanfaatkan kesempatan emas dan langka ini.
Kan jarang pembantu bisa sekolah di sekolah yang bagus, mahal, internasional lagi.
Aduh, jarang banget ya kan?
Oki pasti bisa melakukan yang terbaik di sekolah itu.
Aku sangat percaya sama Oki, Ma.
Dia pasti bisa manfaatin situasi dengan baik. Kinta.
Lagian ini udah di depan gerbang kompleks perumahan kamu.
Kamu jadi cewek jangan manja-manja dong.
Hei, aku gak suka kalau kamu rewel kayak gini.
Aku bisa merubah keputusan aku untuk mau menikah sama perempuan pilihan orang tua aku.
Pokoknya aku gak mau turun dari mobil.
Kamu turun gak sekarang?
Kinta, kamu turun gak sekarang?
Ya udah, aku bisa sendiri.
Pak, anterin ke Blok F.
Zaman emang sekarang udah berubah ya, Pak.
Pembantu aja naiknya mobil sama orang kaya.
Ini orang kaya malah diturunin naik ojek.
Gue narik dulu ya, Pak.
Jangan-jangan itu Naura yang naik ojek mobil.
Kerjaan kamu udah selesai?
Kok pulang lebih awal?
Belum, padahal kerjaan aku masih banyak loh.
Tapi harus buru-buru balik.
Untung aja tadi ibu calon besan majikan aku itu ngizinin aku balik.
Enggak kok, aku gak capek.
Kamu tuh hebat loh.
Aku yakin kerjaan kamu tuh pasti berat.
Tapi kamu gak pernah ngeluh dan selalu tersenyum.
Kamu tuh Wonder Woman, tau gak?
Mas juga hebat kok.
Udah mau nganterin aku, mau jemput lagi.
Ya itu kan emang kerjaan aku.
Aku nggak sengaja injek paku.
Kita ke dokter aja.
Aku punya dokter langganan yang bagus banget.
Gimana kalau kita janjian dan aku antar kamu ke sana?
Tapi biasanya juga aku diantar sama majikan aku kok ke dokter untuk periksa lukanya.
Ah, sini aja ya, berhenti di halte ini nih ya.
Jangan, jangan. Aku antar aja kamu sampai dalam.
Udah di sini aja.
Aku takut nanti kalau majikan aku tahu aku naik ojek mobil pasti nanti dikiranya boros terus manja.
Ya udah deh, terserah kamu.
Kinta, aduh, kenapa lagi sih sayang?
Teriak teriak kayak gitu?
Kita kesel banget, Mas.
Sama Arka.
Gak pernah anggap Kinta.
Bahkan sekarang Arka lagi jalan sama Naura.
Iya sih, Mama juga tahu kalau Naura lagi pergi sama Arka.
Soalnya Naura itu tadi minta izin.
Ya terpaksa mama kasih izin daripada nanti Arka tahu kalau dia jadi pembantu di sini.
Terus Arka marah sama kamu, iya kan?
Rey pergi juga, katanya ada urusan kantor.
Arka itu berubah.
Drastis pasti gara-gara Naura, mah.
Kita takut apa jangan-jangan Naura itu PHP-in Arka.
Menurut Kinta sih kayaknya Naura punya gebetan lain gitu yang kaya.
Cinta, mana mungkin sih Naura itu cuma pembantu.
Masa dia punya gebetan?
Mama lihat sendiri kan, setiap hari Naura ke sini pakai apa?
Jangan-jangan yang dibilang ojek mobil itu.
Itu gebetannya dia yang kaya.
Bisa jadi kan, Ma?
Naura itu sebenarnya adalah cewek yang kerjaannya memang ngincer orang-orang kaya seperti Arka.
Ya, tujuannya untuk apa?
Iya, bener banget.
Oke, kalau gitu mulai sekarang kita harus cari tahu dong kita.
Siapa kira-kira gebetannya Naura itu?
Dia setiap hari pakai apa?
Biar Arka tahu cewek macam apa dia itu.
Kalian beruntung loh.
Punya majikan seperti anak saya.
Kami sangat beruntung.
Soalnya orang-orang seperti kami ini nggak mungkin.
Masuk ke sekolahan seperti sekolahannya Non Tiara.
Kalian gak merasa malu?
Gak merasa sungkan gitu?
Ini kenapa, Ma? Hah?
Apa mama jangan-jangan marahin Naura sama Oki lagi?
Gak mungkin lah.
Mama marahin mereka gak mungkin banget.
Mama tuh cuma menasehatkan mereka supaya mereka memanfaatkan kesempatan emas dan langka ini.
Bisa sekolah di sekolah yang bagus.
Aduh, jarang banget ya kan?
Oki pasti bisa melakukan yang terbaik di sekolah itu.
Dia pasti bisa manfaatin situasi dengan baik.
Ya sudah kalau gitu, Naura.
Ayo kita berangkat sekarang.
Arka pergi dulu ya.
Dua makhluk pembantu itu semakin lama semakin meluncak di rumah ini.
Gak cuma Arka saja yang baik.
Mas Sutomo juga sekarang ikut-ikutan baik.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Pokoknya nanti sampai toko buku.
Kamu bebas pilih semua peralatan yang kamu mau ya.
Makasih, Mas Arka.
Kamu lagi mikirin apa, Naura?
Ngapain kamu mikirin Bu Aruni?
Bu Aruni cantik ya.
Kayak Mbak Kinta.
Terus dua-duanya baik lagi.
Aku gak ngerti deh.
Sama sikapnya Kinta dan Tante Aruni.
Dari dulu sampai sekarang mereka nggak pernah berubah.
Aku cuma paling dekat sama anaknya Tante Aruni yang laki-laki.
Aku baru tahu.
Kalau Bu Aruni punya anak laki-laki?
Dia itu kakaknya Kinta.
Aku udah lama berteman sama dia.
Dari sejak kita masih kecil.
Aku sama dia satu kampus.
Waktu kita ketemu di stasiun radio.
Itu aku baru mau kenalin kamu sama kakeknya Kinta.

Ya.
Makasih, Mas Arka.
Seumur umur Oki baru kali ini beli peralatan sekolah sebanyak dan semahal ini, Mas.
Aku juga senang kalau kamu bisa pakai alat alat ini dengan baik.
kami mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Naura, kamu kenapa sih, Naura?
Dari tadi aku perhatiin kamu selalu termenung.
Apa jangan-jangan kaki kamu masih sakit? Hah?
Biar aku gendong kamu ya.
Enggak.
Peralatan kayak gini ya.
Kok aku gak bisa berhenti mikirin Bu Aruni ya?
Apa Bu Aruni sama wanita yang ada di foto peninggalan Bapak itu?
Ayo, kita udah mau masuk mobil.
Pembantunya Ibu Aruni.
Mamanya Kinta sedang mengalami kecelakaan.
Jadi mereka sangat kerepotan.
Dan sangat butuh bantuan.
Untuk mempersiapkan pernikahan.
Arka dan Kinta.
Jadi mereka butuh bantuan kamu.
Aku kan udah bolak-balik ke rumahnya Bu Aruni setiap hari.
Kenapa Bu Vina harus ngomong?